Seorang pelaku pencurian nyaris tewas dihajar massa setelah kepergok mencuri handphone.
Banyaknya warga yang hendak menghakimi pelaku membuat polisi kesulitan mengevakuasi pelaku ke mobil polisi.
Emosi ratusan warga di Jalan Cokro Aminoto, Kelurahan Kanigaran, Probolinggo ini tak terbendung lagi.
Begitu melihat pelaku pencurian HP tengah dibawa ke mobil polisi.
Banyaknya tekanan massa membuat nyawa pelaku nyaris melayang lantaran polisi kesulitan menghadangnya.
Bahkan sejumlah polisi yang turun mengamankan sempat terkena pukulan dari massa yang meradang.
Emosi warga akhirnya meredah setelah pelaku berhasil dibawa masuk ke mobil patroli.
Sebelumnya aksi pelaku sempat dipergoki pemilik toko dan diteriaki maling.
Pelaku yang sempat kabur pun tak berkutik lagi saat banyak warga yang menangkapnya.
Terus saya tuh mau sholat, tapi nunggu dia gerak-geriknya itu mencurigakan. Dia mau.
Tapi kok nggak lihat ke HP-nya, lihat ke orangnya yang jaga.
Lihat orangnya yang jaga, sama lihat HP.
Terus orang berapa itu, Pak?
Pelaku kini harus dirawat di rumah sakit karena menderita patah tulang akibat terkena banyak pukulan.